Subholding perusahaan listrik negara PLN Energi Primer Indonesia dibentuk untuk memberikan kepastian pengadaan energi primer untuk operasional pembangkit.
Dengan dibentuknya subholding ini, pengadaan energi primer yang sebelumnya tersebar dan tidak efisien kini dikelola secara terpusat.
PT PLN Energi Primer Indonesia akan fokus melakukan tata kelola hingga rantai pasok batubara, gas dan BBM serta biomasa.
Subholding ini akan mengamankan pasokan energi primer untuk memproduksi listrik hingga 280 ribu gigawatt hour per tahun.
Iwan Agung Firsatan Stanta selaku Direktur Utama PT PLN Energi Primer menjelaskan.
Pembentukan subholding ini sejalan dengan kebijakan pemerintah untuk menerapkan net zero emission.
Hal ini terbentuk dalam salah satu direktoratnya, yakni Direktorat Biomasa.
Di samping ada pula Direktorat Batubara dan Gas BBM.
Komitmen PLN untuk energi baru terbarukan, salah satunya ada direktur khusus biomasa. Ya.
Ini adalah suatu komitmen di mana kita secara peta di dunia ini mempunyai potensi klorofil yang sangat besar dibanding negara-negara yang lain.
Tetapi penggunaan biomas itu kita termasuk yang tidak begitu besar dibanding negara-negara Eropa misalnya yang tidak ada klorofil di sana, jarang klorofil.
Dan ini makanya ada Direktur Biomas. Itulah salah satu komitmen BUMN.